Masa kaki anak lu naik di atas meja begini?
Babe dari mana aja sih, Be?
Lari sama si Ojak.
Kok untung sih, Be?
Jamila tadi ke sini.
Katanya abang nabrak anaknya dia.
Yang bener, siapa yang bilang?
Barusan, kalau tadi Jamila ke sini.
Katanya abang nabrak anaknya dia.
Justru si Ronron yang nabrak motor abang.
Terus dia kaget mundur nyebur got.
Ya udah, abang nanti jelasin ke Jamila.
Dia minta ganti rugi.
Ganti rugi apaan?
Bilang ke

Liatin deh statusnya Ani.
Pur, apaan ini, Pur?
Muter-muter terus layarnya.
Pur, ke mana, Pur?
Ada apa, Bang Ojak?
Kenapa? Belum masuk pulsanya?
Mereka masih.

Ada apa, Bang Ojak?
Maaf Bu, saya perlunya sama bapak.
Sama saja, saya kan istrinya.
Saya perlu bapak buat ngejelasin ke Jamila soal tadi kejadian nabrak ronron.
Panjang, Bu, ceritanya.
Sepanjang apa, Bang Ojak?
Ibu kenapa mesem?
Saya nungguin Bang Ojak cerita.
bisa bang ojak
Aku.
bisa bang ojak
Shh.
kenapa bang ojak
Kenapa cuy?
Lagi baca status Facebooknya Neng Ani.
Pasti sakitnya di situ tuh, cuy.
Turun lagi, cuy.
Nah, di situ cuy.
Pur, sakitnya di sini, Pur.
Saran aku sih cuy.

Gue gak bisa lagi baca status-status Facebooknya Ani.
Gue gak sengaja delete kamu.
Dateng gak tuh si Ojak?
Awas.
Iya, pelan-pelan iya.
Gimana lu? Masa kaki anak lu naik di atas meja begini?
Babe dari mana aja sih, Be?
Si Rono nih kakinya ditabrak lari sama si Ojak.
Ih, kagak pelan.
Ih, kok untung sih, Be?
Masa dia marahin Tati sambil nunjuk-nunjuk muka Tati, Mak?
Tanti gak bisa protes.
Orang dia ngomongnya kayak kereta api.
Lu udah nanya belum sama si Ojak?
Bang Ojak katanya nggak nabrak, tapi Ronron ngadunya ketabrak.
Udah sih, ngobrolnya kagak usah pakai telepon.
Gimana ceritanya, Ron?
Udah Ron, ceritain.
Om Ojak ngebut terus rem di depan Ronron.

dah gue mukain pintu dah
Be.

Gue.